Apa mungkin sifat Putri sudah berubah karena cemburu sama Clara?
Perempuan mana yang rela melihat perempuan lain hamil dengan suaminya?
Walaupun belum cukup bukti kalau bayi dalam kandungan Clara adalah anak Raja.
Putri, udah gak apa-apa, kamu tenang ya.
Mama yakin kok kamu gak sengaja kan dorong Clara.
Ya walaupun aku nggak sengaja.
Putri, kamu tega banget sih ngedorong Clara.
Kamu kan tahu Clara lagi hamil.
Kalau kandungannya kenapa-napa gimana?
Tapi tante, aku benar-benar gak sengaja tadi.
Tadi aku kepleset dan.
Dan aku gak sengaja dorong Clara.
Tante sakit, Tante.
Saya yakin Putri nggak mungkin melakukan itu.
Saya tahu siapa Putri.
Dia itu anak saya.
Saya kenal betul sifatnya seperti apa.
Kamu jangan asal nuduh ya.
Tadi saya juga lihat.
Kalau Putri memang jalan ke arah Clara.
Udah, jangan pada ribut.
Mendingan kita harus bawa Clara secepatnya.
Gini sayang, tadi aku nggak sengaja aku kepleset.
Dan aku nyenggol Clara dan Clara jatuh.
Tapi kamu gak kenapa-napa kan, sayang?
Jelas-jelas Putri itu gak apa-apa.
Karena yang jatuh Clara.
Harusnya kamu perhatiin Clara dong.
Kalau sampai Clara ada apa-apa.
Kamu bisa kehilangan anak kamu, Raja.
Ya udah kita bawa ke rumah sakit aja, Tante.
Sekalian cek kandungannya.
Kalau dibawa ke rumah sakit,
Bisa ketahuan Clara sudah keguguran.
Bukan gara-gara jatuh dari tangga.
Mah.
Yaudah, kita bawa ke kamar dulu aja deh.
Tadi emangnya kamu jatuh kenapa?
Ya, aku jatuh karena kepleset, sayang.
Dan aku yakin.
Pasti ada sesuatu yang licin di sini.

Gak kenapa-napa kan?
Apa?

Tante bantu ke kamar ya.
Saya.
Emang ini semua udah kewajiban kamu kan?
Untuk ngejagain papa.
Aku permisi dulu ya.
Kenapa aku jadi kejebak gini harus jagain Om Lemos?
Terima kasih banyak ya.
Udah mau datang ke sini.
Om pikir kamu gak mau jenguk Om.
Aku cuma masin aja keadaan Om.
Udah aku pulang aja ya.
Om tahu kalau kamu itu pasti merencanakan sesuatu, kan?
Jangan harap kau bisa deketin Dewa.
Dewa itu anak baik.
Jadi sudah seharusnya.
Dia dapat perempuan yang baik-baik.
Bukan perempuan kayak kamu.
Apa mungkin sifat Putri sudah berubah?
Karena cemburu sama Clara.
Perempuan mana yang rela melihat
Perempuan lain hamil dengan suaminya.
Walaupun belum cukup bukti.
Kalau bayi dalam kandungan Clara adalah anak Raja.
Udah gak apa-apa, kamu tenang ya.
Kamu gak sengaja kan dorong Clara?
Ya walaupun aku nggak sengaja.
Tapi aku merasa bersalah.
Aku takut Clara kenapa-napa, Ma.
Sayang, kamu tenang aja.
Insya Allah Clara gak kenapa-napa.
Kita ke rumah sakit aja.
Oh enggak usah bawa ke dokter.
Lebih baik panggil bidan aja.
Kebetulan kan ada bidan yang tinggalnya nggak jauh dari sini.
Itu lebih cepat ditangani daripada kita bawa ke dokter.
Mendingan sekarang kamu bawa Clara ke kamarnya ya.
Aku bisa sendiri kok.
Aku khawatir banget tau gak sih dengan kandungannya Clara.
Aku takut kandungannya dia itu kenapa-napa.
Dia pasti gak apa-apa.
Tapi nggak tahu kenapa ya.
Dia tuh kayak sengaja menjatuhkan diri dia dari tangga.
Karena aku sama sekali nggak merasa dorong dia dengan keras.
Aku tadi cuma nyenggol dia dikit.
Aneh banget ya.
Tapi kenapa Clara bisa jatuh?
Kayaknya Putri curiga nih sama aku.
Dia kayak tahu kalau aku sengaja ingin ngejebaknya.
Aku bener-bener gak nyangka kamu sejahat ini ya.
Kamu tega-teganya mendorong aku supaya bayi aku ini keguguran, kan?
Ya ampun, Clara.
Kamu jangan asal nuduh ya.
Tadi aku tuh gak sengaja dan gak mungkin aku nyakitin kamu.
Cemburu itu wajar.
Tapi jangan berlebihan.
Kamu harus sabar.
Sampai kehamilan Clara cukup waktu untuk tes DNA.
Karena hasilnya itu akan dijadikan bukti.
Kalau bayi yang di dalam kandungan Clara itu.
Adalah anak raja.
Saya kenal istri saya dengan baik.
Nggak mungkin istri saya mencelakai orang lain.
Meskipun orang itu pernah mencelakai Putri.
Silakan.
Kondisi kandungan Mbak Clara baik-baik saja.
Tapi memang Mbak Clara harus bed rest.
Jadi Clara beneran masih hamil?